Penyembuh. Jadi Abah jangan begini. Abah harus yakin bahwa si Neng akan
Sembuh, Bah. Bener, Bah. Lagian juga Abah teh harus yakin sama keyakinan Abah.
Biar nggak seret nih lehernya.
Kurang baik apa lagi?
Aku bawa dari Garut loh.
Mau nambah lagi nggak?
Bang, nambah lagi satu ya.
Itu motor Pak Amir bukan sih?
Thanks ini kalau ketahuan gue ngintip.
Masa sih Pak Amir ada di sini?
Ngapain Pak Amir ada di sini?
Kamu salah lihat kali ya.
Bang, makasih ya.
Lu harus ganti rugi ya. Gak ada duit, Bang. Kalau enggak, gua bikin lecet muka lu kayak mobil gua, lihat.
Saya nggak ada duit.
Itu Pak Amir kan tuh?
Dia katanya lagi ada masalah deh.
Aku bantuin dulu ya.
Ini berantem lagi.
Sayang, kalau nggak nanti mukanya jadi kayak adonan.
Lagian Om juga sih parkir sembarangan.
Nggak ngeliat tuh tandanya dilarang parkir.
Lihat dong rambu-rambu lalu lintas.
Jangan dong.
Aduh, aduh, aduh.
Tolong, Pak, jangan main pukul kayak begini, Pak.
Lu jangan ikut campur ya.
Ini teman saya, Pak. Walaupun saya nggak pernah suka.
jadi saya berhenti
Gua nggak peduli.
Dia temen lu.
Tapi dia harus tanggung jawab.
Lihat, mobil gua lecet ketubruk motor.
Jadi dia harus tanggung jawab.
Tapi nggak bisa kayak begini caranya, Pak.
Lu ngajak ribut, ha?
Udah.
udah udah udah
udah gua bilang gua nggak mau ribut
Masuk, masuk, masuk, masuk. Masuk mobil.
Gak apa-apa, Bu.
Serius, Jat, lo gak apa-apa?
gua tinggal ya
Muka aku tuh gak apa-apa dipukulin sama orang.
Tapi hati aku sakit ngeliat kamu berdua sama Chandra.
Belum ngantuk, sayang?
Aku lagi mikirin sesuatu deh, Mas.
Apa yang kamu pikirkan?
Aku sudah memposisikan diri aku untuk ada di
Seperti dia yang dia rasakan saat ini.
Ya, aku mengerti keadaannya dia.
Makanya aku bikin peraturan yang kemarin tuh.
Aku hapus sendiri peraturannya supaya dia bisa bebas.
Dia bisa menikmati pergaulannya.
Ya kan Reva itu dari remaja beranjak dewasa.
Tapi setelah aku rasa-rasain belakangan ini dan aku pikir-pikirin.
Kayaknya aku salah deh, Mas.
Kalau menurut Mas bagus dong kalau kamu berusaha menempatkan diri dan mengerti dia.
Iya sih, Mas.
Yang salahnya itu karena aku baru sadar bahwa Reva itu belum bisa menjadi wanita dewasa, Mas.
Maaf Mas, aku bukan jelek-jelekin anak kita, Mas.
Reva itu udah aku anggap kayak anak aku sendiri.
Justru itu makanya aku gak mau terjadi sesuatu yang buruk buat Reva.
Kita sebagai orang tua harus mau mencari bahkan menerima apa adanya.
Atau melihat kejelekan anak kita.
Sehingga dengan begitu kita bisa memperbaiki kejelekan anak kita.
Kalau kita bikin peraturan kayak dulu lagi, gimana, Mas?
Tunggu, Mas, maksud aku karena.
Lihat deh, Mas.
Temen-temennya itu sekarang makin lama tuh makin bandel dan ngeselin.
Aku takut Reva itu terbawa pengaruh teman temannya itu, Mas.
Kan itu lingkungan, nanti dia ikut ikutan ngeselin dan bandel.
Mas mau gak anak kita jadi ugal-ugalan, ya bandel, nggak bener?
Iya sih, tapi masalah itu kan udah terselesaikan dengan adanya bodyguard.
Jadi Reva juga kan gak macem macem.
Bener, ada bodyguard. Tapi bodyguardnya suka dikerjain juga kan sama temen-temennya Reva, Mas.
Ingat kan? Dikerjain, terus dikibulin.
Ya badannya aja gede tapi otaknya kosong.
Maksud kamu kita mesti sewa lagi bodyguard yang lebih pintar gitu?
Bukan, Mas, maksud aku kita nggak perlu sewa bodyguard lagi.
Tapi kita peraturan yang dulu pernah aku buat ya, ini demi kebaikan Reva, nggak boleh bawa teman-temannya ke rumah.
Terus kalau misalkan di hari sekolah dia itu boleh pulang sampai jam 8 malam, nggak boleh lewat dari jam 8 malam.
Tapi kalau weekend ya aku pengertian lah.
Aku kan kemarin juga jalan-jalan nongkrong sama teman-teman ya jam 10 boleh lah, Mas.
Ya kan, Mas, ini dengan kebaikan Reva ya.
Iya, kalau masalah aturan kita bicarakan lain kali.
Karena kalau menurut Mas, dengan adanya Bagas itu udah cukup.
Jadi Reva nggak berbuat seenaknya, nggak bebas lagi.
Udah, kita makan malam dulu. Yuk.
Atau mau disuap?
Saya sudah berikan obat pengurang rasa sakit.
Jadi sekarang mari kita sama-sama aja berdoa.
Semoga Raya segera sadar.
Sebentar, jangan doa doa naon. Maksudnya apa doa?
Insya Allah, Abah. Kita berdoa semoga Raya segera sadar.
Sadar dok pasti mah.
Jawara Abah itu teh juara saya, itu teh orok saya.
Saya akan berusaha. Insya Allah Raya segera sadar.
Abang gak usah khawatir. Dengan berdoa, sekali lagi Raya akan segera sadar.
Saya punten dulu ya.
Bah, bah, bah.
Jangan begitu, Abah. Kita harus percayakan bahwa Gusti Allah itu Maha Penyembuh.
Jadi Abah jangan begini. Abah harus yakin bahwa si Neng akan sembuh, Bah.
Bener, Bah. Lagian juga Abah teh harus yakin sama keyakinan Abah.
Kalau si Neng teh bakal sembuh.
Ente yakin kumaha maksud maneh?
Yakin kumaha? Aing geus ditinggal sama si Ambu.
Sekarang mau ditinggal sama si Raya.
Mikir sorangan.
mbah abah jangan mikir kayak gitu ya pak
Lebih baik sekarang Abah sholat dulu. Tenangin diri Abah.
Teh, kamu nggak usah ngajarin orang tua.
Urang teh kolot, kolot.
Maaf, Bah, saya nggak mau ngajarin Abah.
Tapi kan Abah sendiri yang pernah ngajarin Mondi.
Kalau ada masalah, itu lebih baik kita sholat untuk menenangkan diri kita.
Mondi bener, Abah.
Mendingan sekarang Abah cari musola sama masjid.
Biar tenang hati Abah. Ya. Ya.